Tos capek abi teh, Gusti. Sudah lelah dipasihan ya terus, Gusti. Atau belajar sendiri? Nanti nyambung. Panjang lebar, cuma sedikit. Jangan nangis, Nak. 2 tahun terakhir menjadi
Tahun yang berat bagi Pajar Muhammad Padilah.
Ini harus berjuang seorang diri mengurus ibunya yang tengah.
Saat yang sama pula,
Harus bekerja.
Bekerja dan menjadi tulang punggung.
Keluarga. Sakit nih, kalau udah sesek teh nggak bisa apa-apa, nggak bisa tidur, nggak bisa berbaring.
Ini kalau nggak tinggi kayak gini udah.
Dadanya ya Bu yang berasa.
Kalau boleh tahu.
Udah berapa lama Ibu sakit begini?
Hampir 2 tahun.
Selama 2 tahun terakhir.
Eti didiagnosa mengidap penyakit jantung kronis.
Dengan bantuan BPJS.
Berbagai upaya pengobatan ke rumah sakit terdekat.
Sebenarnya sudah dilakukan.
Terbatasnya ongkos ke rumah sakit.
Kerap membuat Eti harus mengurungkan.
Niatnya untuk berobat.
Kini kondisinya justru semakin memburuk.
Dada yang sesak.
Dan kaki yang membengkak.
Membuat Eti hanya bisa terbaring.
Untuk bernapas saja.
Butuh sekuat tenaga.
Tak hanya menahan.
Sakit di tubuhnya.
Hati ibu tiga anak ini juga pedih.
Melihat anak bungsunya Pajar.
Harus menanggung beban besar.
Di usia yang masih
Tapi kayaknya Fajar anaknya nggak ngeluh ya, Bu.
അങ്ങനെയുള്ള കുട്ടിയായിരുന്നു.
Apa yang mau dibilang sama Fajar, Bu?
Saya mau minta.
Biar panjang umur.
Sehat.
Andin.
Aja terus.
Jangan ketinggalan sholat.
Gitu aja bilang sama dia.
Nggak panjang lebar, cuma segitu aja. Jangan nangis, Nak.
Sejak sang ibu sakit,
Hari-hari Pajar pun tak lagi sama.
Waktunya dihabiskan untuk merawat sang ibu.
Dan mengerjakan seluruh pekerjaan rumah tangga.
Suami Eti sudah lama merantau.
Ke Bandung.
Berharap mendapat penghasilan yang lebih baik.
Namun, bekerja sebagai kuli bangunan.
Upah yang diterima kerap tak menentu.
Maman juga jarang pulang ke kampung halaman.
Sementara dua anak perempuan Eti sudah menikah.
Dan tinggal di luar kota.
Kalau sudah begini.
Hanya Pajarlah yang menjadi penopang.

Ribu upah kerja kemarin.

habis di belanjakan
Meski dalam kondisi sulit,
Bisa makan tahu.
Dan sedikit.
Sayur.
Sudah lebih dari cukup.
Mau beli apa lagi?
atau enggak usah
enggak cukup ya uangnya
Nggak cukup ya uangnya?
tempe aja ya
tempe aja ya
Aja ini.
Di dapur kecil inilah.
Fajar biasa menyiapkan makanan untuk dirinya.
Dapur sempit yang menempel dinding rumah orang lain.
Dan berhias tungku tanah liat.
Di salah satu sudutnya.
Biasanya anak-anak seusia dia.
Umur 14, 15 tahun itu lagi asik-asik.
Dia main sama teman-temannya.
Tapi dia sudah menanggung.
Jawab yang cukup besar.
Masak, ngurus ibunya.
Kadang-kadang juga harus.
Merelakan waktu bermain dengan teman-temannya.
Dan dia juga harus menjadi tulang punggung keluarga.
Masya Allah, ini anak hebat.
Fajar mengerjakan semua pekerjaan rumah sepenuh hati.
Tak sekalipun saya mendengar.
Ia mengeluhkan keadaannya.
Hati dan kesabarannya.
Jelas melampaui usianya.
Dapat berapa, Jar, biasanya itu dalam sehari?
di celengan apa apa
saya sudah menanggung
Meski setiap hari sibuk mengurus sang ibu.
Fajar yang kini duduk di bangku kelas 2.
Sekolah menengah pertama ini.
Tak pernah meninggalkan kewajibannya.
Untuk menuntut ilmu.
untuk menuntut ilmu
Setelah selesai mengerjakan segala pekerjaan rumah,
Fajar pun berangkat ke sekolah.
Jarak dari rumah ke sekolah sejauh 2 km.
Biasa ia tempuh dengan berjalan kaki.
Di sekolah, Pajar dikenal sebagai murid yang rajin.
Antara mengurus ibunya dan bekerja.
Fajar tetap punya semangat tinggi menuntut ilmu.
Kesehariannya di sekolah ini anaknya seperti apa sih, Bu?
Sejauh Ibu tahu?
Kalau sejauh saya tahu.
Fajar ini anaknya sangat rajin sekali di sekolah.
Kemudian setiap tugasnya juga selalu dikerjakan.
Kemudian anaknya juga selalu disiplin ketika di sekolah.
Selagi dia mau belajar.
Masih semangat belajarnya, kita terima di sini.
Meskipun dia telat.
Jadi kita yang memahami kondisi.

Fajar juga dikenal sebagai sosok teman yang baik dan
meski menghadapi situasi yang sulit
Meski menghadapi situasi yang sulit.
Fajar tak pernah mengeluh atau minta dikasihani.
Waktu itu kan Fajar pernah nggak sekolah. Berapa hari? 2 hari nggak sekolah. Terus pas besoknya.
Aku tanya.
Ribet gitu.
terus pas besoknya
terus pas besoknya
Bersekolah.
katanya tidak sempat gitu
katanya tidak sempat gitu
dia tamamnya kaya teringat gitu
dia kamu raikan lama
hai mari kita bisa tembakan tadi
Di sekolah.
Ia bisa lepas bermain.
Sejenak melupakan hari-hari yang kadang terasa berat dan panjang.
Pulang sekolah, setumpuk pekerjaan sudah menunggu.
Fajar harus segera bekerja.
Dengan berbekal ember kecil di tangan.
Ia mencari keong untuk pakan bebek.
Ya, sehari-hari Fajar mendapatkan rupiah.
Dari menggembala bebek milik tetangganya.
Lokasi angon bebek ini ternyata lebih jauh dari dugaan saya.
Kami harus melintasi pematang sawah.
Bahkan harus menyeberang sungai untuk menuju ke kandang bebek.
Sungguh bukan perjalanan yang mudah.
Fajar, ini masih jauh nggak? Jar?
Udah ya, itu kan tinggal situ doang.
Tapi Jar, ini tuh licin banget.
Ini kan kalau airnya lumayan.
Kalau misalnya pas lagi hujan deras di gunung, air naik.
Juga diliburkan.
Libur lah.
Aduh Jar, begini banget perjuangan kamu ya.
Dengan panggilan.
Yang khas, puluhan bebek digiring dari satu petak sawah.
Bur.
kami harus ke burada ya
Iya.
Dalam sehari, Pajar biasa melakukan tiga pekerjaan sekaligus.
Bukan karena dia ingin.
Tetapi kondisi memaksanya harus bekerja tanpa henti.
Itu pasti setiap hari kerja?
Ada liburnya nggak?
Itu sejak mama sakit atau sebelum mama sakit kamu udah mulai kerja?
Mama sakit, udah aku kerja.
Dapat berapa, Jar, biasanya itu dalam sehari?

Itu langsung dibelanjain atau Fajar juga simpan uangnya? Simpan ada di.
Disimpan ada, dibeliin ada.
Disimpannya di mana?
Oh, di mama.
Dikasih ke mama.
Hujan masih deras mengguyur sore ini.
Selesai mengurus bebek,
Fajar harus bergegas ke tempat pemotongan kayu dengan badan basah.
Ia tak punya waktu bersantai.
Jika tak ada rupiah.
Maka hanya piring kosong yang tersaji untuk dirinya dan sang ibu.
Kondisi Eti yang tak kunjung membaik membuat kami memutuskan untuk segera membawanya berobat ke rumah sakit terdekat.
Sudah lebih dari satu bulan lamanya, perempuan berusia 50 tahun ini menahan sakit di sekujur tubuh.
Ia tak lagi sanggup menahan rasa sakit lebih lama.
Oke, Ibu siap? Kita ke dokter ya.
Fajar, Teteh temenin ke dokter.
Udah ada masker, maskernya mana, Fajar? Oh, udah.
Napas Eti masih pendek, pun dadanya terasa sesak.
kakinya yang terlalu keras
Bengkak tak bisa membuatnya melangkah jauh.
Bahkan untuk keluar dari rumah saja, rasanya sudah setengah mati.
Untuk sampai ke jalan utama, Eti harus dibawa menggunakan motor.
Beruntung ada tetangga yang membantu.
Di sana sudah ada ambulans desa yang menunggu.
Bersama saya dan Pajar, kami berangkat.
Rumah sakit sudah penuh sejak pagi.
Beruntung kami tak perlu menunggu lama.
Dokter spesialis penyakit dalam.
Segera memeriksa kondisi Eti.
Iya, nggak balik nih dok ya berarti.
Sebulan ini ibunya nggak kontrol.
kalau tidak akan jadi
Dirawat, Kayaknya harus dirawat.
Harus dirawat nih, Dok. Karena.
Agak rame juga nih paru-parunya. Oh gitu. Ada

oh gitu ada cairan
ada cairan karena tak makan
Ternyata kondisi Eti jauh lebih buruk dari yang kami bayangkan.
Tak ada pilihan lain.
Eti harus dirawat di rumah sakit dan dipantau secara intensif.
Sedih rasanya melihat Fajar tak bisa menjaga maupun menjenguk ibunya.

Kami pun mengajak Fajar berbelanja kebutuhan sang ibu.
Sekaligus melepas penat sesaat.
Kami mengajak Pajar membeli sepatu sekolah.
Sebelumnya, Pajar menceritakan sepatu sekolahnya yang sudah kesempitan.
Kamu udah berapa lama sih sepatunya kekecilan? Udah lama. Dari kelas 6 SD. Hah? Itu sepatu dari
kamu udah berapa lama si sepatunya elderly
Sakit, tim.

Perlengkapan bagi sang ibu, sekaligus berbelanja kebutuhan.
Memang tak banyak.
Ini bisa sedikit meringankan beban mereka.
Fajar menunggu di lorong rumah sakit selagi saya membawa kebutuhan sang ibu.
Berbekal ponsel yang kami pinjamkan, Fajar dan Eti akhirnya bisa melepas rindu.
Semoga video panggilan singkat.
Ini sedikit melegakan hati mereka.
Jang kade di bumi.

saw dan sma
Enggal damang.
Bumi.
Di usia yang masih belia.
Beban yang ditanggung Pajar sungguhlah berat.
Namun hidup membuatnya tangguh.
Menempa sosok pejuang yang tak mudah patah.